CNN Indonesia Breaking News.
Cintai, alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu kembali.
Dengan saya dan teman-teman yang dulu mengemban tugas bersama-sama.
Ketika saya masih berada di pemerintahan.
Memang sebagai mantan presiden.
Barangkali teman-teman wartawan mengetahui saya jarang bicara.
Lebih baik begitu.
Tetapi dalam kapasitas saya sebagai pemimpin partai politik.
Tentu sekali-sekali saya berbicara dengan tujuan yang baik.
Makin ke depan juga makin baik.
Hari ini dalam menyampaikan penjelasan kepada saudara.
Untuk diteruskan kepada masyarakat.
Kepada rakyat Indonesia.
Apa yang sekarang ini sedang menjadi perbincangan publik.
Atau pemberitaan media massa, yaitu.
Temuan dan rekomendasi dari tim pencari fakta.
Kasus almarhum Munir, kita singkat TPF Munir.
Dengan segala hal yang berkaitan dengan itu.
Dan hari ini.
Saya didampingi oleh para pejabat terkait.
Tidak semuanya bisa hadir.
Meskipun sejak 2 minggu yang lalu.
Kami bekerja bersama-sama untuk mempersiapkan penjelasan.
Yang insya Allah akan kami sampaikan hari ini.
Paling kanan adalah mantan Menko Polhukam Joko Suyanto.
Mantan Kepala Badan Intelijen Negara.
Bapak Samsir Siregar.
Yang sebelah kiri.
Mantan sekretaris kabinet dan juga.
Menteri Sekretaris Negara.
Sebelah kanannya mantan Kapolri.
Dan sebelumnya mantan Kabareskrim Polri.
Yang juga memiliki peran yang penting.
Dalam upaya menindaklanjuti temuan TPF.
Yaitu Jenderal Polisi Purnawirawan Bambang Hendarso.
Nah, sebelah kanan beliau.
Partner kami dulu.
Yang juga mengemban tugas.
Tugas yang tidak mudah.
Tapi saya tahu dilaksanakan dengan baik.
Dan sepanjang melaksanakan tugas.
4-5 kali bertemu dengan saya.
Untuk menyampaikan progress reportnya.
Dan juga saya dorong untuk terus melanjutkan tugas.
Tiada lain adalah mantan Ketua TPF Munir.
Yaitu Saudara Brigadir Jenderal Polisi Purnawirawan.
Sebagaimana yang telah saya sampaikan melalui Twitter saya.
Saya memenuhi janji saya.
Untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat.
2 sampai 3 hari sejak.
Pesan saya melalui Twitter saya sampaikan.
Dan setelah saya memberikan pengantar ini,
Nanti penjelasan lengkap akan disampaikan oleh.
Saudara Sudi Silalahi.
Dan di akhir penjelasan nanti.
Naskah akan diberikan pada saudara.
Semua bisa diketahui secara lengkap.
Apa yang pemerintah lakukan dulu?
Untuk menindaklanjuti temuan TPF Munir.
Dan apa pula yang pemerintah lakukan.
Termasuk yang saya lakukan sebagai presiden dulu.
Dalam menindaklanjuti rekomendasi TPF Munir.
Saya mengikuti pemberitaan media massa.
Utamanya 2 minggu terakhir ini.
Termasuk perbincangan publik.
Saya dengarkan dengan seksama.
Saya baca dengan baik.
Sebagian perbincangan, tanggapan, dan komentar itu kontekstual.
Memang itulah kalau kita bicara tentang TPF Munir.
Temuannya dan rekomendasinya.
Tetapi saya amati terus terang ada yang bergeser.
Yang tadinya legal issue menjadi bernuansa politik.
Tapi saya bukan orang baru dalam dunia perpolitikan di negeri ini.
Hal begitu biasa.
Tetapi kewajiban kami memberikan penjelasan.
Sesuai dengan konteksnya.
Dengan apa yang menjadi perhatian publik.
Saudara-saudara kami penggiat atau aktivis hak.
Yang tentu sangat peduli.
Dengan kasus meninggalnya almarhum Munir.
Dan meskipun saya ikuti terus.
Saya memilih untuk tidak reaktif.
Dan tidak mau saya menjawab asal-asalan.
saya memilih untuk tidak reaktif
dan tidak mau saya menjawab asal asalan
Saya memilih bersama dengan
Mantan pejabat terkait yang dulu bertugas bersama sama saya.
Untuk mempersiapkan jawaban.
Yang lengkap dan utuh.
Jawaban yang berangkat dari data.
Fakta dan peristiwa.
Dan saya sampaikan kepada rakyat Indonesia.
Berkaitan dengan tindak lanjut.
Temuan dan rekomendasi TPF.
Saya sebagai presiden waktu itu.
Saya pun sekarang sebagai mantan presiden.
Saya bertanggung jawab atas apa yang kami lakukan dulu.
Di dalam menegakkan hukum.
Kasus meninggalnya Munir.
Dan lebih khusus di dalam.
Merespons dan menindaklanjuti.
Temuan serta rekomendasi TPF Munir.
Kejahatan yang mengakibatkan.
Meninggalnya aktivis HAM Munir ini.
Adalah kejahatan yang serius.
Sebenarnya mencoreng demokrasi.
Tidak pelak menjadi perhatian.
Baik masyarakat Indonesia.
Maupun masyarakat dunia.
Oleh karena itu,
Yang kami lakukan dulu.
Adalah langkah tindakan yang juga serius.
Dalam konteks penegakan hukum.
Tentu yang kami lakukan dulu.
Adalah sesuai dengan batas-batas kewenangan.
Seorang pejabat eksekutif.
Yang dimiliki oleh para penyelidik.
Penyidik ataupun penuntut dalam arti.
Kewenangan dalam penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan.
Nah, jika masih ada yang menganggap
Keadilan sejati belum terwujud.
Selalu ada pintu untuk mencari kebenaran.
Jika memang masih ada kebenaran.
Yang belum terkuak.
Selalu ada pintu untuk mendapatkan.
Atau mencari kebenaran yang sejati.
Jika memang ada kebenaran yang belum terkuak.
Oleh karena itu,
Langkah-langkah Presiden Jokowi.
Jika memang akan melanjutkan.
Penegakan hukum ini.
Jika memang ada yang belum selesai.
Demikian pengantar saya.
Para wartawan yang saya cintai.
Setelah ini akan dilanjutkan oleh.
Saudara Sudi Silalahi.
Yang naskah penjelasan itu.
Kami susun bersama-sama.
Dan tentu yang paling bertanggung jawab.
Di dalam penyusunan jawaban ini.
Terima kasih atas perhatiannya.
Saya akhiri pengantar saya ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.